Tadi kamu bilang kamu melakukan apa pun untukku. Ranti, menikahlah denganku. Pa, ngapain sih Papa ke sini? Ada hal penting yang

Kamu sebelum kamu dengar penjelasan aku, Ra. Tolong duduk dulu sebentar. Gak ada lagi yang perlu dijelasin, Mas Yos. Gak ada. Ada. Aku tahu aku sudah melakukan kesalahan besar. Tapi kamu perlu tahu kenapa.
Aku sampai melakukannya. Malam itu aku mabuk, kan? Dan kamu tahu kenapa?
Sampai aku mabuk. Karena aku nggak bisa ngatasin kesedihanku ketika kamu meninggalkan aku, Ran. Aku begitu hancur.
Benar-benar kehilangan akal sehat aku. Aku coba melupakan kamu dengan minum minuman keras. Tapi apa yang terjadi? Kamu malah ada di setiap pikiran dan hatiku. Aku pulang dengan bayang-bayang kamu. Dan ketika melihat
sampai jumpa di video selanjutnya
Bisa memaafkan aku, Ran. Apa pun itu akan aku lakukan. Karena kamu begitu penting buat aku. Ya, kamu begitu penting buat aku. Maaf, Mas. Saya nggak bisa. Bu, Bu, Ibu. Pa, Papa, Pa. Biarin Papa sendiri. Biarkan Papa sendiri. Hah, Papa. Apa pun yang aku lakukan.
Semuanya percuma. Ranti tetap tidak mau memaafkan aku. Apa aku betul-betul harus
Kehilangan dia dengan cara seperti ini. Bu, ada apa sih, Li? Bapak Mas Surma.
Sakit, dia kecelakaan. Apa? Apa, Ibu? Lang, Lang, gimana keadaan Papa, Lang? Maafin aku, Li. Papa kamu. Kenapa, Lang? Dia baik-baik aja kan, Gilang? Maafin, kata dokter, dokter nggak
Bisa berbuat apa-apa lagi. Papa kamu meninggal. Apa? Nggak mungkin lah, itu semua nggak mungkin. Nggak mungkin. Ah, nggak mungkin Mama meninggal. Mas Yos, bangun, Mas. Mas Yos nggak boleh mati. Kamu nggak boleh ninggalin aku dengan
sampai jumpa di video selanjutnya
Melakukan apa lagi? Apa yang kamu bilang tadi betul, Ran?
Kalau aku bangun lagi, kamu mau melakukan apa pun untukku.
Kamu tuh mestinya malu tau gak ngejebak aku kayak begini.
Aku sudah nggak peduli dengan rasa malu, Ra.
Yang ada di pikiranku hanya kamu.
Ranti, tolong jawab aku.
Apa benar kamu akan melakukan apa pun untukku?
Apa itu berarti kamu memaafkan aku?
Dan apa kamu mau menikah dengan aku?
Tadi kamu bilang kamu melakukan apa pun untukku.
Ngapain sih Papa ke sini?
Ada hal penting yang ingin Papa bicarakan sama kalian.
Kita berdua itu gak ada waktu buat ngomong sama papa.
Hanya beberapa menit saja.
Mercy, Juan.
Papa dan Tante Ranti.
Papa harap kalian bisa hadir dalam pernikahan.
Kehadiran kalian itu sangat berarti buat Papa.
Karena kalian anak-anak Papa.
Mercy nggak nyangka.
Ternyata Papa tega ya ngelakuin ini semua. Sementara Mama tuh masih di penjara.
Emang Papa pikir Papa udah cerai sama Mama bisa nikah lagi? Hah?
Juan, Papa ini sudah resmi cerai dengan mama kamu.
Pengacara Papa sudah mengurus semuanya.
Juan tahu papa udah cerai sama mama.
Tapi nggak boleh nikah kayak gitu dong, Pa.
Pa, Juan tahu, Pa.
Papa itu nggak pernah merhatiin hati John sama Mercy.
Tapi nyakitin hati Juan sama Mercy juga, Pa.
Udah deh, Kak Juan.
Kita nggak perlu protes kayak gini ke papa.
Percuma, Papa juga nggak bakal dengerin kita.
Papa tuh cinta banget sama Tante Ranti.
Dan kita tuh berdua gak ada artinya lagi buat Papa, iya kan?
Saya nikahkan kau dengan Ranti binti Santosa.
Yang telah mewakilkan kepadaku dengan mas kawin.
Seperangkat alat sholat.
Dan perhiasan dibayar tunai.
Saya terima nikahnya Ranti binti Santosa.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Dan perhiasan dibayar tunai.
Bagaimana saksi, saksi?
Tak relakan yang indah hilang.